Sebuah bangunan yang dijadikan tempat penyulingan gas di Kota Tangerang, Banten terbakar pada Senin malam.
Tiga orang karyawan terluka akibat kejadian ini.
Api membumbung tinggi usai ledakan terjadi di tempat penyulingan gas di Kota Tangerang, Banten.
Suara ledakan bahkan terdengar hingga radius 4 km.